6 ekor sapi kurban positif PMK ini ditemukan dalam razia lapak pedagang hewan kurban.
Yang dilakukan petugas Satpol PP Kota Semarang Kamis siang.
Enam sapi tersebut ditemukan di dua lapak berbeda.
Salah satunya lapak milik Harsono di kawasan Trangkil Gunung Pati.
Harsono mengatakan, ia tidak sengaja menjual hewan kurban positif PMK.
Ketika dibeli dari peternak di Grobogan dan Blora sebulan lalu, sapi dalam kondisi sehat.
Harsono yakin sapinya tertular PMK di Semarang.
Diperiksa semua, tadi disuntik kan, tadi udah diperiksa semua. Artinya pas dibawa ke sini masih kondisi sehat? Kondisi sehat, dan disuntik semua. Itu kenanya tuh malah di Semarang ini malah. Kepala Satpol PP.
Kota Semarang Fajar Purwoto menyesalkan sikap pedagang yang tetap menjual hewan positif PMK.
Pihaknya akan menindak tegas pedagang tersebut dengan memintanya langsung memulangkan sapi ke daerah asal.
Agar tidak menulari hewan lainnya.
Lapaknya akan dirobohkan.
Perintahkan hari ini untuk dikembalikan ke di mana dia beli atau diungsikan besok jam 9 itu pasti saya robohkan. Karena apa? Supaya tidak merugikan pedagang yang lain. Pekan lalu, seekor sapi positif PMK ditemukan di lapak pedagang hewan kurban di Semarang.
Petugas akan terus merazia hingga menjelang Idul Adha.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.